Jenazah Muklisin, sopir truk tronton Varia Usaha Semen Gresik,
Selasa petang langsung dikebumikan di pemakaman Islam di Gresik, Jawa Timur. Ya.
Mukhlis ini adalah korban insiden ambruknya jembatan Babat Widang.
Yang menghubungkan Kabupaten Lamongan dan Tuban.
Ia meninggal dunia akibat terjebak di dalam badan truk tronton dan tertimpa dam truk lainnya.
Istri dan anak korban terlihat sangat terpukul dan belum bisa ditemui.
Menurut keluarga, Mukhlisin adalah sosok pekerja keras dan bertanggung jawab.
Usai dimandikan dan dikafani, kemudian jenazah Mukhlisin disolatkan di Masjid Desa Banten.
Jenazah Mukhlisin dibawa ke peristirahatan terakhirnya di pemakaman Islam desa setempat.
Kondisinya kan kayak yang diberita-beritakan di televisi kan, kejatuhan mobil tadi kan, kejatuhan truk yang lain, teman yang lain gitu. Kalau keluarga sih yang modelnya shock, istri dan anaknya yang nomor 2 masih kondisi shock kayaknya gitu.